PT Angkutan Sungai Danau dan Penyeberangan atau ASDP mengoperasikan kapal motor penumpang Kundur.
Untuk melayani rute Pelabuhan Sunda Kelapa Kepulauan Seribu mulai 14 Januari 2017.
Selain sebagai respon pemerintah terhadap kecelakaan kapal motor Zahro Express.
Yang mengakibatkan 24 orang tewas, penambahan jumlah kapal pemerintah menuju Kepulauan Seribu ini.
Diharapkan dapat meningkatkan jumlah kunjungan hingga 1 juta wisatawan pada 2017.
Data Dinas Pariwisata DKI mencatat 800 ribu orang berwisata ke Kepulauan Seribu sepanjang tahun 2016.
KMP Kundur dapat mengangkut 220 penumpang dengan tiket Rp34.000 per orangnya.
Selain mengangkut penumpang, KMP Kundur digunakan untuk mengangkut logistik.
Kita operasikan satu kapal dulu yang akan melayani dari sini ke Pulau Seribu itu sehari sekali. Tapi nanti kita akan lihat respon dari masyarakat ya. Kalau responnya bagus tentu saja kita pertimbangkan untuk menambah lagi ya. Nah, mudah-mudahan ini bisa seperti yang tadi disampaikan oleh
Untuk bersaing, tapi saling melengkapi ya. Karena terus terang aja kelebihan dari kapal yang kita operasikan ini juga bisa mengangkut logistik. Ya, kalau kapal 220 penumpang. Daya muatnya berapa banyak? Dan ini bisa mengangkut barang-barang logistik ya untuk kebutuhan di Pulau Seribu. Oh.
Sehingga diharapkan ini bisa mengurangi disparitas harga antara Jakarta dan Kepulauan Seribu.
Di Muara Angke saat ini. Dika, ini tadi berdasarkan laporan yang Anda sampaikan bahwa ini merupakan respon dari pemerintah.
Terhadap terbakarnya kapal KM Zahro Express begitu.
Sebenarnya bagaimana antusiasme dari masyarakat yang menggunakan kapal ini?
Ini karena tanggal 14 Januari hari ini berarti ya dioperasikannya?
Selamat siang Iqbal, memang betul seperti yang dikatakan oleh Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Puji Hartanto.
Bahwa penambahan dua armada kapal baik dari ASDP ataupun juga dari PT Pelni.
Yang beroperasi dari Pelabuhan Sunda Kelapa atau dari Kade Baru menuju ke Kepulauan Seribu.
Termasuk ke Pulau Tidung ini adalah merupakan respon dari peningkatan mutu kualitas pelayanan.
Setelah terjadinya kecelakaan pada 1 Januari lalu yang mengakibatkan 24 orang.
Meninggal dunia akibat terbakar di kapal motor Zahro Express 15 mil atau 1 mil.
Dari lokasi saya melaporkan saat ini di kawasan Muara Angke.
Kalau kita bicara terkait dengan antusiasme warga.
Pagi tadi memang belum begitu banyak warga atau wisatawan yang berangkat dari Pelabuhan Sunda Kelapa.
Saya mencatat hanya ada sekitar puluhan saja yang menggunakan kapal motor Ekspres Bahari 3B.
Dan juga kapal feri KM Kundur yang mulai beroperasi.
Pada hari ini. Ini juga terkait dengan sosialisasi yang memang belum begitu menyeluruh dilakukan oleh pihak pemerintah.
Ataupun juga dari KSOP dan juga dari pihak ASDP sendiri.
Dan ini memang nantinya akan terus dilakukan sosialisasi dan akan ditambah lagi jumlah armadanya.
Untuk menuju ke rute-rute di Kepulauan Seribu.
Baik ke Pulau Tidung, baik ke Pulau Pramuka, Pulau Onrust, dan juga pulau-pulau lain.
Ini akan nanti disesuaikan dengan jumlah permintaan dari wisatawan.
Sendiri akan dilihat seberapa banyak antusiasmenya.
Nah, kalau kita bicara terkait dengan bagaimana antusiasme wisatawan di Dermaga Kali Adem Muara.
Angka ini saya mencatat sejak pukul 8 pagi tadi sampai saat ini sudah ada lebih dari 15 kapal.
Yang menyeberangkan para wisatawan. Itu artinya ada lebih dari 1.000 orang yang hari ini sudah menyeberang ke Kepulauan Seribu.
Di antaranya ke Pulau Tidung yang memang menjadi destinasi paling favorit di Kepulauan Seribu bagi para wisatawan.
Yang didominasi oleh wisatawan domestik.
Pemerintah lewat Kementerian Perhubungan terus melakukan revitalisasi dan juga sosialisasi terkait dengan faktor keselamatan.
Di dermaga di Kali Adem ini atau di kawasan Muara Angke ini sendiri sudah dilarang adanya jumlah penumpang yang melebihi manifest.
Dan diwajibkan untuk menggunakan life jacket atau rompi keselamatan dalam setiap kali perjalanan.
Nah, kalau kita bicara lagi terkait dengan armada baru ada dua.
Ini memang sedikit berbeda.
Karena armadanya ini merupakan armada yang baru, cepat, aman, dan juga nyaman.
Namun memang faktor keamanan dan juga keselamatan ini menjadi faktor yang paling utama dalam setiap keberangkatan atau setiap perjalanan menuju ke Pulau Seribu.
Seperti saya ambil satu contohnya adalah kapal motor Ekspres Bahari 3B ini difasilitasi juga selain semua ruangan di tiga lantai.
Yang terdiri dari tiga kelas, mulai dari kelas bisnis, eksekutif, sampai
VIP dilengkapi dengan.
Pendingin udara juga dilengkapi dengan sejumlah elemen keselamatan.
Mulai dari rompi keselamatan atau life jacket yang jumlahnya lebih banyak daripada kapasitas.
Sebanyak 230 life jacket disediakan.
Sementara kapasitasnya hanya 208 saja.
Selain itu juga ada alat pendeteksi panas atau smoke detector.
Yang mana ketika terjadi panas atau ada asap dan juga api, maka kapal alarmnya akan segera berbunyi.
Dan itu merupakan penanda bagi para penumpang untuk segera menuju ke
Pintu darurat yang ada di kapal motor ekspres Bahari 3B yang dibangun pada tahun 2005 lalu ini, Iqbal.
Menarik sekali dengan fasilitas-fasilitas yang disediakan oleh PT ASDP.
Lalu kalau Anda tadi melakukan peliputan begitu, apakah Anda mendapatkan informasi?
Tadi juga Anda mengatakan bahwa pihak ASDP masih melakukan sosialisasi terhadap kapal-kapal.
apakah dari jadwalnya itu
apakah dari jadwalnya itu
apakah dari jadwalnya itu
apakah dari jadwalnya itu
apakah dari jadwalnya itu
apakah dari jadwalnya itu
Apakah dari
Jadwalnya itu.
Masih sama seperti biasa atau justru ada perubahan jadwal?
Ya, khusus untuk dua dermaga baru yang berangkat dari Pelabuhan Sunda Kelapa.
Memang ada jadwal yang saat ini sudah ditetapkan.
Untuk kapal motor ekspres Bahari 3B ini berangkat setiap hari minus hari Selasa ya.
Ada dua perjalanan setiap harinya pada pagi hari pukul 8 dan juga pada siang hari pada pukul
Waktu Indonesia Barat atau pada pukul 2 siang.
Sementara untuk kapal motor penumpang KMP Kundur hanya berangkat satu kali sehari.
Dan ini dinyatakan berangkat setiap hari dari Pelabuhan Sunda Kelapa.
Rute, jadwal, dan nantinya keberangkatan sendiri atau jumlah armada sendiri nantinya akan ditambah.
Sesuai dengan permintaan dan juga respon atau antusiasme dari wisatawan ataupun juga warga yang menggunakan kapal motor dari Pelni dan juga dari PT ASDP. Iqbal.
Baik, Mahardika Utama, terima kasih atas informasinya.